Mama aku. Dan cinta sejati aku adalah.
Matikan listrik di gedung sekarang, cepat!
Matikan sekarang atau kamu saya pecat.
Baik, Bu, baik, Bu. Baik.
Sekarang juga kita ke kantor.
Kok listriknya mati ya?
Seharusnya lo bisa menghentikan kekonyolan yang dilakukan sama Afif.
Apa sih yang bakal lo capai?
Hubungan lo berdua sama.
Afif itu udah hancur.
Kalau lo sama Afif itu udah nikah secara diam-diam.
Tapi masalahnya di sini adalah.
Bukan masalah percaya atau enggak.
Tapi masalahnya adalah
Apakah lo bakal diterima?
Di keluarga besarnya Afif.
Dan gue yakin.
Mereka gak akan nerima lo.
Apa pun yang lo lakuin sekarang itu sia-sia.
Afif itu bakal jadi milik gue.
Cuma jadi hinaan orang-orang.
Emangnya lo gak pernah ngaca ya?
Dan gak berkelas.
Wah, itu gak pantas.
Masuk ke keluarganya Afif yang kelas atas.
Cepat, Pak, nyalain listriknya.
Daripada saya pecat nanti.
Kamu sebenarnya takut kan?
Emangnya kamu itu udah kenal berapa lama sih sama Afif?
Saya udah kenal sama Afif itu.
Semenjak kita merangkak bersama-sama.
Dan kita melakukan apa pun susah senang bersama.
Cinta lo sama Afif itu kuat dan bertahan lama.
Ampun Bella.
Lo tau gak sih?
Lo itu ibarat orang yang abis kena ribuan ombak.
Tapi ketika tsunami datang,
Lo bakalan hanyut dan terombang-ambing.
Dan lo harus tahu.
Tsunami lo di kehidupan nyata adalah gue.
Kamu gak akan bisa memiliki apa yang saya miliki.
Afif mencintai saya.
Dan Afif juga udah berjanji gak akan ninggalin saya.
Apa pun yang kamu lakuin.
Itu semua nggak akan berhasil.
Bella. Bella. Ayo berdiri, sayang. Ayo. Kamu nggak apa-apa? Enggak, aku nggak apa-apa. Apa yang Mama lakukan?
Apa pun sebab Mama datang kemari, itu adalah sesuatu hal yang baik.
Afif senang karena Mama bisa menjadi saksi dan semuanya di sini bisa menjadi.
Saksi kalau berita yang Mama sebarkan itu adalah berita bohong.
Mama ke mana sih nih? Kok belum muncul juga? Padahal kan aku udah kasih tahu dia kalau aku di.
Sini. Kamu tidak akan melakukan itu, Afif. Bukan Afif, Ma. Tapi Cynthia.
Kamu bawa anak tante ke sini. Afif, kamu dengar ya? Tante tidak akan membiarkan kamu mempermalukan Cynthia.
Di depan semua orang. Oke. Kalau gitu, biar Afif dan Bella yang akan
Ini adalah cinta sejati aku.
Dan sebenarnya yang terjadi adalah Ma, apa yang Mama lakukan?
Tante Sylvia.
Kamu senang sekarang, ha?
Papa masih koma di rumah sakit dan sekarang perempuan ini udah bikin Mama terluka juga.
Kita bawa mama ke dokter.
Rumah sakit, cepetan. Rumah sakit. Keterlaluan kamu udah, awas. Awas kamu, awas, awas, awas. Rafiq, Rafiq, mana Rafiq ya? Rafiq!
Rafiq!
Kak.
Ada di sini. Oke, Sylvia.
jangan berjalan dia ada disini
oke siup ya saya pake siup ya
Afif ninggalin aku di sini.
Aku telepon aja deh.
kau tak ngerasakan aku di planet
aku akan yakin
Kembali ke
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kalian berempat mau nangkap satu perempuan. Kalian laki-laki.
Diam lo. Ini bukan urusan lo. Pergi lo. Saya akan pergi. Tapi kalian kalahkan dulu mereka.